Politisi PDI Perjuangan Budiman Sudjatmiko melihat bahwa KTT G20 ini akan menjadi taruhan diplomasi Indonesia.
Untuk dapat menghadirkan seluruh pemimpin negara anggota.
Pasalnya, jika KTT tersebut hanya dihadiri perwakilan negara tertentu yang tidak setuju pemimpin Rusia hadir,
Maka KTT tersebut dinilai kehilangan substansinya.
Indonesia perlu mengerahkan sumber daya lain selain diplomasi untuk merangkul semua pemimpin negara.
Agar hadir ke Bali pada Oktober nanti. Saya kira kita punya cukup banyak resources. Kita gini, menurut saya sih, saya anjurkan pemerintah kan punya banyak network. Network-network.
Dengan Amerika, network yang dekat dengan Inggris, saya kira kita punya. Ya, bukan semua pejabat resmi, saya kira pemerintah tidak sekedar boleh hanya mengandalkan pejabat Kemenlu yang resmi, tapi juga network-network bisnis yang misalnya dekat dengan Gedung Putih, dekat dengan Partai Demokrat Amerika, dekat dengan Boris Johnson atau Partai Konservatif Inggris. Ya.
Orang-orang yang mungkin bukan pejabat resmi kita, tapi karena dia orang Indonesia.
Atau bahkan juga bukan orang Indonesia, tapi memang bersahabat dekat dengan Indonesia.
Yang diharapkan nanti bisa dioptimalkan.
Seperti kemarin perundingan Rusia Ukraina memanfaatkan Roman Abramovich misalnya.
Dia kan bukan pejabat gitu ya. Tapi artinya kita bisa Indonesia menggunakan jalur-jalur informal.
Dan sering kali negosiasi-negosiasi yang pelik seperti itu justru selesai karena ada jalur-jalur informal.
Sebagai mitra Kementerian Luar Negeri, Komisi 1 DPR RI melihat upaya diplomasi Indonesia masih jauh dari harapan.
Pemerintah perlu menyampaikan itikat baiknya kepada semua negara anggota.
Untuk memanfaatkan ajang KTT G20 ini sebagai bagian dari penyelesaian konflik.
Di samping tidak menghilangkan fungsi utamanya, yakni kerjasama di bidang.
Prinsipnya tentu Indonesia sebagai host, sebagai tuan rumah dari presidensi G20 Summit pada bulan Oktober nanti ujungnya itu.
Tentu harus bisa mengakomodir kepentingan dari para tamu-tamunya itu.
Nah, tentu yang kami sayangkan dari kacamata DPR.
Ini diplomasi yang dilaksanakan oleh Kementerian Luar Negeri.
Atau diplomasi yang dilaksanakan oleh pemerintah lah secara keseluruhan.
Untuk bisa menyampaikan itikad baik kita untuk mengundang mereka tanpa harus beririsan langsung.
Terkait dengan permasalahan Rusia dan Ukraine ini belum efektif.
Karena kita lihat belum apa-apa kita sudah ditekan oleh beberapa negara sahabat.
Terutama dari Barat untuk bisa tidak menghadirkan Vladimir Putin.
Nah, tentu sebagai host yang baik, sebagai tuan rumah yang baik, saya harapkan.
Pemerintah harusnya bisa menjalankan diplomasi bergerilya.
Indonesia yang memegang presidensi G20 tahun ini memiliki pekerjaan rumah yang tidak ringan.
Menurut Rizky Natakusuma, diperlukan upaya diplomasi yang baik.
Agar kehadiran semua pemimpin negara anggota dapat diakomodir dengan bijaksana. Raff Raff Kahfi.